Kondisi rumah milik Siti Umi Fatkiah, warga Desa Balonggabus,
Kecamatan Candi, Sidoarjo, Jawa Timur kini rusak berat.
Setelah terbakar hebat pada Rabu dini hari.
Kebakaran menghanguskan rumah, sepeda motor,
Serta menyebabkan 4 orang yang berada di rumah tersebut.
Mengalami luka bakar serius di bagian kaki, tubuh, lengan, hingga kepala.
Menurut saksi mata, kejadian ini baru diketahui saat penghuni rumah.
Paling sekitar ya 15 literan itu. Berteriak minta tolong dan api telah membesar.
Warga berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Di sekitar lokasi kejadian juga ditemukan sejumlah botol berisi bahan bakar minyak.
Sepeda motor ya orangnya bakar, orang empat itu.
Terus yang paling parah siapa, Pak? Ya, yang adik saya yang nama Siti Umi Fatkia itu. Seberapa parah? Itu. Tapi ya parah yang nomor 2, anaknya yang nomor 1 itu parah ya. Dari pemeriksaan awal, polisi
Mendapatkan informasi bahwa pelaku adalah Koriah.
Warga Desa Kebonsari, Kecamatan Candi, Sidoarjo,
Yang tak lain adalah istri tua dari suami korban.
Pelaku diduga nekat melakukan pembakaran karena terbakar api cemburu.
Pelaku bahkan sempat melarikan diri.
Hingga kini, seluruh korban masih dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.